Pemerintah siap mengucurkan dana desa senilai 180 triliun rupiah untuk membantu program pengembangan pelaku usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM di daerah.
Program lintas sektoral ini diharap dapat membantu pelaku UMKM khususnya sektor pangan, obat herbal, dan kosmetik agar dapat bersaing serta mampu memenuhi kebutuhan nasional.
Dalam pertemuan lintas kementerian terkait program pendamping pengembangan pelaku usaha UMKM yang berlangsung di Hotel Borobudur Menteng, Jakarta Pusat pada Senin.
Terlihat hadir Menteri Perdagangan, Menteri Desa dan Daerah Tertinggal, Kepala BPOM, dan sejumlah utusan dari kementerian terkait.
Inti dari pertemuan ini adalah untuk membantu para pengusaha kecil agar mampu bersaing dengan produk asing, serta produk yang dihasilkan mampu memenuhi kebutuhan nasional.
Sehingga dapat mengurangi impor.
Kementerian Desa dan Daerah Tertinggal siap mengucurkan dana desa untuk usaha UMKM sebesar 180 triliun.
Bapak Presiden sadar benar, makanya beliau melalui nawacitanya ketiga.
Beliau bermaksud bertekad untuk membangun Indonesia dari pinggiran dengan memperkuat daerah dan desa-desa dalam kerangka negara kesatuan.
Dan 4 tahun ini kita sudah kucurkan 180 miliar triliun lebih.
Desa. Dan dana desa sebetulnya impact-nya cukup banyak, bisa dilihatin hasil dari impact-nya dana desa.
Ini kita bisa membangun lebih dari 121.000 km jalan desa.
Pendampingan tersebut diharapkan bisa mengurangi hambatan yang dialami pengusaha kecil.
Seperti pemasaran dan permodalan untuk mengembangkan produknya.
Kita bisa mencarikan solusi dari berbagai kendala-kendala yang dihadapi.
Oleh para IKM ini sendiri untuk mereka bisa melakukan penjualannya.
Karena ada dua hal penting dalam usaha itu, yaitu pemasaran dan keuangan.
Keuangan pemerintah juga sudah menyiapkan.
Program pendampingan tersebut khusus untuk sektor pangan, obat herbal, dan kosmetik.
Yang selama ini pengembangannya masih tertinggal, terutama untuk perizinan dan keamanan serta kesehatan pangan.
Galih Putra, Jakarta.